Berdasarkan keseluruhan uraian tersebut di atas, kami tim penuntut umum dalam perkara ini berpendapat.
Bahwa pledoi tim penasihat hukum haruslah dikesampingkan.
Karena uraian-uraian pledoi penasihat hukum tidak memiliki dasar yuridis yang kuat.
Yang dapat digunakan untuk menggugurkan surat tuntutan penuntut umum.
Berdasarkan hal-hal tersebut di atas, penuntut umum memohon kepada majelis hakim.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini untuk.
Menolak seluruh pledoi dan dari tim penasihat hukum terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Menjatuhkan putusan sebagaimana diktum tuntutan penuntut umum.
Yang telah dibacakan pada hari Rabu tanggal 18 Januari.
Demikian replik penuntut umum atas pledoi penasihat hukum terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang telah kami bacakan dalam persidangan hari ini.
Senin tanggal 30 Januari.
Selanjutnya, kami menyerahkan sepenuhnya kepada majelis hakim yang mulia.
Untuk memutuskan perkara ini dengan seadil-adilnya.